Ratusan kapal wisata di Labuan Bajo belum memiliki asuransi keselamatan penumpang.
Padahal pemilik kapal seharusnya menjamin keselamatan penumpang.
Yang menggunakan jasa angkutan kapal saat mengunjungi sejumlah objek wisata.
Di kawasan Taman Nasional Komodo.
Ratusan kapal wisata di Labuan Bajo, Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Hingga saat ini belum memiliki asuransi keselamatan penumpang dari Jasa Raharja.
Padahal, kapal-kapal ini menjadi moda transportasi utama.
Yang digunakan wisatawan saat mengunjungi sejumlah destinasi wisata.
Di kawasan Taman Nasional Komodo.
Menurut penanggung jawab Jasa Raharja Manggarai Barat, Theodorus Seran,
Dari 150 buah kapal yang aktif beroperasi,
Tercatat baru 9 kapal yang terdaftar sebagai anggota asuransi Jasa Raharja.
Oleh karena itu, saat ini pihak Jasa Raharja Manggarai Barat
Sedang berupaya agar seluruh kapal wisata tersebut.
Terdaftar dalam keanggotaan asuransi PT Jasa Raharja.
Labuan Bajo merupakan salah satu destinasi prioritas.
Untuk kegiatan pariwisata di wilayah Indonesia.
Di mana dengan jumlah kapal wisata yang cukup tinggi, sekitar ratusan.
Namun sebagian besar dari kapal-kapal wisata ini.
Belum memiliki perlindungan penumpang yang di-cover oleh Jasa Raharja.
Sementara itu, salah satu awak kapal wisata John Apong mengaku bersyukur.
Dengan tawaran kerjasama asuransi keselamatan penumpang kapal.
Dari pihak Jasa Raharja.
Perlindungan asuransi ini diperlukan mengingat Labuan Bajo.
Merupakan salah satu destinasi wisata utama di Indonesia.
Selain Mandalika di Nusa Tenggara Barat, Borobudur di Jawa Tengah,
Dan Toba di Sumatera Utara. Aryo Jempau, Labuan Bajo.